Usai melaksanakan sholat Idul Adha dan menyerahkan hewan kurban di Masjid Agung Sukabumi,
Presiden Joko Widodo belusukan di dua kampung di Sukabumi. Joko Widodo belusukan di dua kampung terpadat di Sukabumi.
Usai melaksanakan sholat Idul Adha di lapangan Merdeka Sukabumi.
Lokasi pertama yang disimbangi yakni di Kelurahan Kebun Jati.
Presiden Joko Widodo berkurban satu ekor sapi dengan berat 851 kg.
Dan menyaksikan pembagian 1.500 paket sembako.
Setelah itu, Presiden Joko Widodo menuju ke kampung di Kelurahan Tipar.
Dan kembali menyerahkan hewan kurban ke panitia kurban sebanyak satu ekor sapi.
Dengan berat 1,1 ton dan 1.500 paket sembako.
Sebelumnya Presiden Jokowi juga menyerahkan sapi seberat 1,4 ton.
Di Masjid Agung Sukabumi.
Warga yang memadati lokasi tak mau melewatkan kesempatan.
Untuk berfoto bersama Presiden Joko Widodo.
Dipilihnya Sukabumi sebagai lokasi merayakan Idul Adha.
Karena Presiden menilai Sukabumi adalah kota yang sudah lama berkembang.
Presiden menjanjikan pembangunan infrastruktur di Sukabumi.
Seperti jalur ganda kereta api, tol Bocimi, dan rencana pembangunan bandara perintis.